Angin meniup wajah alam, mataku tak berkedip menatap langit. Gak ada apa pun yang bakal bisa merubah itu. Bisakah aku menyentuh Kenapa aku gak pantas aku dicintain seperti ini? Kenapa aku berkata-kata? Gak pantas terima ini semua?

Selain rahimnya diangkat. Pertama, angkat rahim dan perjuangkan melawan kanker. Atau pertahankan rahim tapi nyawa Bu Dewi.
Jadi apa pun pilihannya, intinya saya tetap harus berjuang melawan kanker ini kan, Dok?
Tapi mengangkat rahim Bu Dewi itu lebih baik.
Sebelum terlambat, agar nyawa Bu Dewi tidak terancam dan kanker akan hilang.
Saya mohon pertimbangkan demi kepentingan nyawa Bu Dewi.
Kita bisa melawan ini.
Kita akan tetap kuat melawannya.
Gak tahu aku kuat atau enggak.
Terlalu berat cobaannya, Mas.
Rahim aku mau diangkat.
Apa artinya perempuan tanpa rahim?
Jangan sentuh aku, Mas.
Yang udah gak ada lagi arti di hidupnya.
Jangan bicara seperti itu.
Ya, aku tahu ini berat.
Tapi aku tahu kamu tuh wanita yang kuat.
Kamu bisa ngelawan.
Aku gak tahu apa aku kuat atau enggak.
Aku ini hancur.
Jangan sentuh.
Aku jangan sentuh.
Dengan tatapan kamu ke aku yang penuh dengan kehampaan.
Karena aku gak bisa kasih kamu kebahagiaan.
Kamu bisa menangis.
Kamu bisa menangis sekarang.
Kamu bisa ngelawan aku.
Kamu bisa melampiaskan semua kekecewaan.
Dan marah kamu.
Tapi aku tidak akan pergi.
Ada apa dengan Mas Bobi?
Nisa denger gak sih sama omongan aku tadi?
Kamu denger baik-baik ya, Reva.
Kalau kamu berani mengusik keluarga kecilku.
Terutama Mas Bobi.
Dan kamu berani mengusir Mas Bobi dari sini.
Berarti kamu akan berurusan dengan siapa?
Sekarang aku bisa biarin kamu kayak gini.
Asalkan kamu tidak
Ganggu keluarga.
Untung Nisa gak dengar omongan aku tentang Bobby.
Dia malah mikir aku bakal ngusir Bobby.
kalau gak ini bisa kacau

Maaf, Bu Retno, tadi anaknya kan?
Kenapa nggak disuruh masuk, Bu?
Kan pasti ibu kangen sama anak ibu.
Saya nggak mau ketemu lagi sama anak saya.
Kalau dia ke sini lagi.
Saya nggak mau ketemu.
Iya, Bu. Aneh amat ya.
Dijenguk anak tapi malah ketakutan.
Lihat mama diusir dari rumah aja.
Kamu gak peduli.
Kamu datang cari mama.
Mama yakin pasti ada sesuatu yang kamu rencanain.
Kamu memang gak pernah ikhlas peduli sama mama kamu sendiri.
Alhamdulillah, kondisi Abi sekarang sudah sangat stabil.
Itu karena dia cepat mendapatkan donor darah yang sesuai dengan golongan darahnya.
Dan kabar baiknya, hari ini Abi sudah bisa dibawa pulang.
Silakan kalau Anda ingin.
Saya permisi sebentar, karena saya harus ke lab.
Kamu gak mungkin nikah sama aku, Mas.
Jangan nikah sama aku.
Kamu gak akan bahagia nanti.
Aku gak bisa kasih kamu keturunan.
Pernikahan itu bukan cuma untuk ngasih keturunan.
Gak ada pasangan yang menikah tanpa berharap untuk punya keluarga.
Tapi kita bisa bicarakan itu.
Kita bisa bicarakan semua itu, Dewi.
Aku punya masa lalu, Mas.
Masalah aku hancur.
Aku kehilangan anakku.
Gak bisa ngasih keturunan.
Laki-laki sebaik Mas Bayu.
Aja bisa melakukan.
Aku. Jangan pernah samakan.
Aku dengan siapa pun di masa lalu.
Aku udah cukup.
Merasakan hancur yang seperti itu sekali dalam hidupku.
Aku sakit kanker.
Umur aku udah gak lama lagi.
Aku gak mau ngecewain kamu.
Kamu dengarkan aku sekarang.
Aku gak peduli tentang kondisi kamu.
Aku gak peduli tentang sakit kamu.
Aku peduli sama kamu.
Dan aku tetap ingin menikahi kamu. Hembusan angin meniup.
Mataku tak berkedip menatap langit.
Gak ada apa pun yang bakal bisa merubah itu.
Kenapa aku gak pantas aku dicintain seperti ini?
Aku gak pantas terima ini semua.
Aku berpikir aku udah gak pantas untuk bahagia.
Jangan bicara seperti itu.